Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan yang dirahmati Allah.
Berduyun-duyun manusia melakukan hijrah mereka di jalan Allah.
Ada yang hijrah dari kekafiran menuju cahaya Islam.
Ada pula yang hijrah dari kefasikan menuju ketaatan di atas jalan Al-Quran dan Sunnah.
Tugas selanjutnya bagi seorang hamba menuju kekokohan iman kepada Allah adalah istiqomah.
Namun kehidupan di dunia tidak pernah lepas dari cobaan, termasuk cobaan dalam keimanan.
Lantas bagaimana kemudian kita agar tetap bisa istiqomah?
Dalam mengarungi kehidupan di dunia ini?
Pemirsa, insya Allah hari ini kita akan tolabul ilmi bersama.
Terkait tema sedikit tapi istiqomah.
Nah, alhamdulillah sudah hadir bersama saya di studio.
Ada Ustadz kesayangan kita semua, Ustadz Hilman Fauzi.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sehat hari ini ya.
Terima kasih. Hari ini kita tolabul ilmi lagi.
Pemirsa, bagi Anda yang juga memiliki pertanyaan,
Anda bisa mengirimkan.
Pertanyaan Anda melalui nomor WhatsApp.
Yang tertera di layar kaca.
Iya, betul ya.
Istiqomah itu kan sulit.
Dari dulu misalnya saya belum berhijab.
Kemudian berhijab belajar.
Untuk tetap menjaga supaya.
Apa ya, amalannya tetap gitu ya.
Itu tuh luar biasa loh ujiannya.
Memang begitu ya, Ahilman ya?
Mbak Mila dan pemirsa.
CNN Indonesia yang dicintai Allah.
Setiap manusia itu.
Kecuali orang yang berilmu.
Setiap yang berilmu.
Kecuali orang yang beramal.
Semua yang beramal.
Masih berpotensi rugi.
Kecuali orang yang ikhlas.
Dan semua yang ikhlas dalam beramal.
Masih berpotensi rugi.
Kecuali orang yang istiqomah.
Kayak puncak berarti.
Maka istiqomah itu puncak.
Walaupun nanti mungkin afternya adalah.
Gimana caranya kita wafat di atas istiqomah itu kan.
Itu yang paling penting.
Makanya kalau ada bahasa.
Hijrah itu mudah. Iya.
Yang lebih sulit wafat dalam keadaan.
Maka kalau tadi Mbak Bila tanya.
Aa, apakah memang seberat itu istiqomah?

Orang yang istiqomah itu Allah muliakan.

Dalam keterangan lain disebutkan.
Al istiqomatu khairun min alfil karomah.
Daripada 1000 karomah.
Istiqomah lebih baik dari 1000 karomah.
Jadi kalau kita pengen dapat kemuliaan.
Kan pasti ya semua orang pengen punya karomah.
Pengen punya kemuliaan.
Nah, salah satu caranya adalah.
Istiqomah dengan satu amal yang kita persembahkan.
Dan Allah senang.
Kepada orang yang istiqomah.
Ada urutannya tuh.
Nah, kata Mbak Mila.
Ilmu itu akarnya amal.
Orang akan semakin semangat beramal.
Karena tahu ilmunya.
Akan kuat, akan komitmen.
Sholat tahajud setiap malam.
Karena tahu ilmunya.
Tahu keutamaan tahajud itu apa.
Di antaranya misalnya.
Keutamaan tahajud itu.
Ditunjukkan jalan keluar.
Dijaga sama Allah dari setiap kesulitannya.
Nah, makin tahu itu.
Makin kita tidak mau melepaskan amalan.
Maka ilmu menjadi basic penting tuh.
Bagi seorang ketika beramal.
Nah, orang yang beramal itu.
Adalah buah dari ilmu.
Kasyajari bila thamarin.
Ilmu yang tidak diamalkan.
Kan seperti pohon yang tidak berbuah.
Maka saat dia berilmu.
Maka dia buktikan dengan amal.
Amal sehebat apa pun.
Kalau nggak pakai apa?
Yang menjadi kepentingan hati.
Yang menyadarkan setiap amal kita hanya untuk Allah.
Nah, setelah beramal.
Ada ikhlas di dalamnya.
Kita berharap amal itu istiqomah.
Apa itu istiqomah?
Allah lebih mencintai.
Perkara yang kecil.
Tapi dilakukan istiqomah.
Daripada perkara besar.
Dalam urusan sedekah.
Allah senang kita memberi sedikit.
Daripada besar sekali.
Setelah itu enggak lagi.
Maka perkara yang kecil itu.
Jangan dianggap.
Remeh. Kalau.
Dilakukan istiqomah.
Kalau ada istilah.
Makin dia menetes, menetes, menetes.
Batu itu bisa menjadi.
Dengkok dengan atau dengan datangnya air tersebut.
Nah, sama dengan amal.
Orang akan makin terlatih.
Beramal ketika istiqomah.
Nah, ini yang perlu kita menjadi catatan.
Maka ibadah Ramadan itu.
Puncak kesuksesannya bukan ketika Ramadannya.
Puncak kesuksesannya adalah.
11 bulan ke depan.
Sampai nanti kita ketemu Ramadan lagi.
Madrasah kita di Ramadan.
Kebawa nggak dalam kehidupan kita?
Nah, itu yang paling penting.
Allah melatih kita.
Satu bulan berpuasa.
Berlatih menahan diri.
Lulus dari Ramadan tuh.
Kita tuh bisa dapat gak tuh hikmah dan pelajarannya.
Kayak training sebenarnya.
Tapi trainingnya dikasih.
Makanya kalau lagi training aja udah males.
Gimana kehidupan nanti setelah Ramadan.
Betul. Jangan malah ngeluh ya.
Kenapa sih harus puasa sebulan gitu ya?
Kenapa sih harus begini?
Kenapa sih harus begitu gitu?
Kadang-kadang orang seperti ini tuh artinya.
Ya nggak mau dapet door prize-nya gitu ya, Iya, door prize-nya.
Makanya kalau ada yang nanya gini,
Apakah aku dapat
Lailatul Qadar atau tidak gitu ya.
Ya cirinya adalah.
Satu di antara malam-malam ganjil.
10 hari terakhir misalnya dia semangat.
Untuk menghidupkan
untuk menghidupkan amal ya
Atau enggak setiap malam dia menghidupkan amal.
Dan yang kedua.
Cara melihatnya adalah.
Lihat kehidupannya pasca Ramadan.
Apakah dia bisa melanjutkan kebiasaan baik Ramadannya?
Di bulan-bulan selanjutnya.
Jika itu yang terjadi.
Maka dia mendapatkan Lailatul Qadar.
Oh, berarti ada sesuatu yang perlu kita sempurnakan.
Makanya Ramadan tahun ini.
Targetnya itu adalah apa?
Dengan ibadah Ramadan saya.
Menjadi pribadi yang makin baik pas Ramadan ini ya Allah.
Oke, misalnya pada saat oke ya.
Masa-masa training saat Ramadan itu sudah istiqomah.
Tapi kemudian ternyata setelah Ramadan itu.
Futur, turun lagi imannya.
Nah, sebenarnya yang bisa menyebabkan futur atau
Orang tidak istiqomah itu apa saja ya, Hilman?
Iman itu naik turun memang.
Punya sifat naik turun.
Iman naik dengan ketaatan.
Makanya kenapa di Ramadan tuh kita.
Imannya tuh meningkat.
Gasnya gaspol terus.
Karena ada ketaatan terus yang kita isi gitu.
Kita pupuk setiap hari. Kita pupuk.
Jadi kalau kita mau maksiat kan kadang mikir-mikir.
Karena sedang puasa.
Atau nggak mikir, ah lagi Ramadan.
Gak enak kali gitu kan.
Maka nanti tuh iman bisa turun dengan kemaksiatan.
Maka nanti agar pasca Ramadan.
Kita bisa terus istiqomah.
Ketaatan yang sudah kita bangun selama Ramadan.
Karena saat kita tinggalkan.
Maka mulailah masuk godaan-godaan setan yang terkutuk.
Hawa nafsu kita makin menjadi-jadi.
Keinginan dunia semakin kuat.
Di situ nanti mengganggu stabilitas iman kita gitu.
Jadi yang bicara tentang stabilitas itu bukan hanya harga ya.
Stabilitas iman juga.
Itu perlu juga dijaga.
Nah, caranya apa? Ya tadi berarti ilmu.
Datang ke majlis ilmu.
Lihat orang yang beramal.
Berteman dengan teman yang baik.
Lingkungan yang baik gitu.
Kemudian lembutin hati lagi.
Belajar hidup lagi.
Nah, itu kan yang nanti akan mengantarkan istiqomah kita gitu.
Maka memang istiqomah itu berat.
Kalau ringan istirahat namanya.
Jadi pengen istirahat.
Oh enggak deh, harus tetap istiqomah ya.
Tapi konsekuensi yang kemudian muncul.
Kalau kita tidak menjaga tadi istiqomah itu tadi ya.
Turun, turun, turun.
Dan pada akhirnya nanti.
Orang itu kan bisa karena terbiasa.
Tapi kalau orang yang ngerasa berat.
Makanya untuk bisa harus dibiasakan.
Maka sering kali guru kita bilang begini.
Coba lakuin deh 40 hari katanya.
Itu sebenarnya bukan hanya hitungan angka.
Tapi seakan-akan melatih.
Dan angka 40 hari itu kayak ibaratnya tuh.
Seseorang itu akan terbentuk.
Itu ketika dia bisa rutin dalam.
Dalam sebulan lah, let's say.
Nah, maka Ramadan ini kan sebulan nih.
Nah, kira-kira dalam latihan ini tuh kita bisa dapetin gak kebaikan-kebaikannya?
Makanya orang kalau latihannya benar juara biasanya.
Tapi kalau latihannya leha-leha gitu ya, telat gitu.
Dari mana dapat juara?
Susah.
Latihan. Dan biasanya dia jadi pemain cadangan lah sama pelatihnya.
Latihan aja sudah tidak menunjukkan performa terbaik kan.
Oke, menarik.
Makanya nanti kalau orang udah biasa latihan di Ramadan.
Ketika ketemu bulan lain selain Ramadan itu dia akan lebih kuat.
Makanya bulan setelah Ramadan namanya Syawal.
Apa itu Syawal artinya?
Oh, Syawal itu peningkatan ya.
Saya baru tahu, baru setelah umur 30 sekian.
Jadi Ramadan itu romdo artinya pembakaran.
Karena di bulan ini Allah membakar.
Jadi kalau karat gitu ya, itu jadi dibakar supaya.
Dibakar artinya dibakar itu dibersihkan gitu.
Hawa nafsu yang biasa tidak terkendali itu dibersihkan, ditahan kencang betul gitu.
Jadi dikuatin lah.
Nah, nanti berharap.
Ini ditempa.
Udah makin kuat, nanti ketemu Syawal, peningkatan, bisa dipakai nggak?
Nah, udah dipakai ketemu Zulqa'dah, ketemu Zulhijjah, ada bulan haji.
Nanti ketemu bulan tahun baru, Muharram.
Jadi ketemulah momentum hijrah.
Ada perbaikan-perbaikan gitu.
Sampai nanti Rajab lagi bulan menanam.
Sya'ban bulan menyiram.
Ramadan bulan panen lagi.
Begitu aja. Sebenarnya kalau kita bicara soal.
Tahun baru, bukan tahun baru sih, tapi kalender Hijriah ini.
Penuh dengan filosofi.
Makanya di dalam Al-Quran.
Banyak sekali Allah ingatkan kita tentang waktu.
Berkali-kali bahkan Allah tuh bersumpah dengan waktu.
Dari mulai pagi hari.
Naik asar wal asri.
Itu berkali-kali kan.
Iya ya.
Allah ingin mengingatkan kepada kita tentang waktu.
Sesuatu yang tidak bisa diulang kembali.
Dan sesuatu yang tidak bisa ditarik kembali.
Dan sesuatu yang mudah melalaikan kita.
Makanya kenapa Allah ingatkan tentang waktu.
Kalau orang itu cukup memahami saja surat Al.

Maka dia sudah memahami isi Al-Quran.
Jadi kalau dia sudah bisa memahami surat Al-Asr.
Dia sudah bisa memahami arti kehidupan yang dia jalani.
Dan di awal kalimat itu dibuka dengan apa?
Maka untuk istiqomah butuh waktu.
Kita pupuk terus kan makanya itu.
Butuh ikhtiar dan usaha. Nggak langsung tiba.
Tiba instan ya, Baik, kita harus jeda dulu Ahilman. Nggak bisa. Boleh. Pemirsa jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali setelah jeda yang satu ini. Pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan.
Saksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Sedikit Tapi Istiqomah. Ahilman.
Gapai Kemuliaan, kita akan simak bersama. Ya, silakan. Assalamualaikum Pak Ustadz, saya izin bertanya, kalau misalkan kita nggak bisa istiqomah, adakah amalan ringan yang bisa kita lakukan? Terima kasih. Nih ya, ini pertanyaan.
Kalau nggak bisa istiqomah.
Sebenarnya bukan nggak bisa kali ya.
Kalau kita nggak memaksakan diri untuk beramal secara terus menerus.
Memang istiqomah itu satu harus dipaksakan.
Maksudnya harus diusahakan oleh kita.
Walaupun yang kedua adalah blessing ya.
Artinya anugerah dari Allah untuk kita.
Maka tentu orang akan bisa istiqomah.
Yang pertama doa lah.
Kalaupun kita belum bisa istiqomah.
Doalah sama Allah.
Agar kita diminta istiqomah.
Apa di antara doa yang dianjurkan?
Atau doa di surat Ali Imran ayat 8.
Nah, doa itu bisa kita baca.
Agar kita diberi.
Karunia istiqomah.
Yang kedua, memang harus dipaksakan untuk beramal gitu.
Nah, amal itu akan makin kuat kalau ada ilmunya.
Maka mulailah dari apa?
Tambahin lagi ilmu.
Berteman dengan teman orang yang berilmu.
Maka nanti akan ada kehendak gitu ya.
Dari diri kita untuk memaksakan apa yang kita mau lakukan.
Udah paksain aja.
Nanti juga pelan-pelan akan terbiasa gitu ya.
Maka jangan menyerah gitu ya.
Untuk amal-amal yang seakan kita berat hari ini.
Karena percayalah ya.
Setiap amal yang berat kita lakukan.
Maka menyimpan pahala yang besar.
Yang sedang Allah akan berikan untuk kita.
Jadi kalau lagi males sebenarnya udah.
Hajar, paksa aja.
Paksa apa pun itu ya.
Dan ya jalan ke surga itu memang rintangannya luar biasa.
Malah justru sebenarnya kalau misalnya kita paksa.
Mungkin kita berharapnya pahalanya lebih besar gitu ya Ahilman ya.
Karena kita kan melawan.
Melawan rasa nggak nyaman, nggak enak, males itu. Betul.
Maka orang yang istiqomah itu pahalanya itu tidak terbatas.
Bahkan surga kan.
Nanti pemirsa lihat di surat Fusilat.
Surat ke-41 ayat 30.
Yang mereka mengatakan Tuhan kami adalah Allah.
Maksudnya apa? Dia beriman kepada Allah.
Maka orang dalam beramal itu akan makin kuat kalau ada iman.
Maka di Quran biasanya sebelum kalimat amal itu iman.
Setelah iman, amal.
Misal perintah puasa.
Ada imannya dulu baru amalnya.
Atau di surat Al-Asr yang tadi kita bahas kan.
Jadi iman itu seakan-akan fondasi.
Orang akan kuat beramal kalau ada iman yang kuat.
Nah, orang terbukti imannya dibuktikan dengan amal.
Nah, orang yang beramal kan dia pasti kan beriman tuh.
Tapi kemudian di ayat yang tadi itu.
Kemudian dia istiqomah.
Jadi apa pun yang terjadi dengan amal yang dia lakukan, dia istiqomah.
Maka apa yang Allah siapkan buat mereka?
Maka Allah akan turunkan malaikat.
Membersamai kehidupan mereka.
Apa yang malaikat bisikan?
Allah takhafu wa la tahzanu.
Wahai orang yang istiqomah.
Orang yang istiqomah itu godaannya luar biasa.
Dan biasanya godaannya itu datang internal, eksternal.
Internalnya rasa malas kita.
Eksternalnya cibiran orang terhadap kita.
Kita baru mulai ngaji, datang ke taklim, ada yang mencibir.
Kita baru berbuat sedikit, ada yang mencibir.
Alah, sok soleh.
Alah, sok benar.
Allah so baik.
Tapi orang yang istiqomah.
Dia akan punya kekuatan.
Jangan takut, jangan sedih.
Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun.
Berikan kabar gembira kepada yang orang istiqomah itu.
Allah siapkan surga.
Yang dijanjikan bagi orang yang istiqomah.
Maka yang istiqomah lelah kan.
Karena lelahmu akan dibalas dengan surganya Allah.
Dengan jannah ketika kita kembali kepada Allah.
Masya Allah, yang di sana tidak ada lagi rasa pedih.
Tidak ada lagi rasa sedih ya.
Yang ada hanya kebahagiaan yang abadi ya.
Aa, kenapa ya aku tuh udah hijrah.
Tapi tambah susah.
Aku udah belajar istiqomah.
Tapi kok kehidupan tuh malah makin berat ya ayah.
Itu kan tantangan.
Cara Allah mencintaimu itu boleh jadi.
Allah sedang menghapuskan dosa dosamu yang terdahulu.
Makanya dengan amalmu yang sekarang kamu lakukan.
Kamu masih diuji karena sengaja.
Allah ingin menukar segala dosamu yang terdahulu.
Dengan kebaikanmu saat ini.
Atau yang kedua.
Kenapa Allah mengambil sesuatu?
Yang seakan-akan berat untuk kita.
Karena mungkin selama ini.
Yang membuatmu tak istiqomah.
Karena kamu masih terbelenggu dengan dunia yang kamu cintai.
Maka sama Allah diambil tuh.
Yang bikin cinta kamu ke Allah berkurang gitu.
Diambil hartamu, kerjaanmu, temanmu gitu.
Itu tuh akan berkurang.
Sehingga di hati ini.
Tidak ada lagi kelezatan.
Kecuali kelezatan mendekat ke Allah.
Jadi udah gak ada lagi kelezatan dunia.
Kelezatan harta, kelezatan jabatan.
Engkau udah ambil itu.
Yang sekarang di sini adanya.
Kedekatan denganmu saja ya Allah.
Makanya orang itu.
Kalau udah pada level istiqomah tuh.
Yang dia tuh akan menyesal.
Kalau dia kelewatan berbuat amal.
Yang sudah dia istiqomahkan itu.
Dan saya belajar ini dari guru saya.
Yang ya saya perhatikan.
Walaupun secara kasat mata gitu.
Yang membuat almarhum itu.
Sangat kuat gitu ya.
Berwibawa, karismatik.
Jawabannya karena istiqomahnya itu.
Yang beliau pegang erat-erat.
Lanjutkan terus menerus.
Itu yang menjadi kekuatannya.
Seberat apa pun godaannya.
Ahilman, ini menarik.
Kalau bicara soal istiqomah itu kan.
Tadi misalnya kita tahu.
Beliau kan dengan.
Kan luar biasa.
Ada memang satu alaman.
Yang jadi ciri khas biasanya.
Sebenarnya kita banyak cara.
Istiqomah tuh kok ya berat.
Bukan manusia yang.
Level keimanan kita juga masih.
jauh sekali lah
jauh sekali lah
Mungkin generasi terdahulu.
Supaya kita kemudian bisa.
Harus kita juga terbebani.
Bisa ada tiga yang bisa kita lakukan.
Dalam urusan amal nih.
Belajar merahasiakan amal.
Jadi tidak semua amal harus kita tampakkan.
Ada amal yang harus kita sembunyikan.
Yang orang tuh tidak tahu gitu.
Ketika tangan kanan memberi.
Tangan kiri itu nggak tahu gitu.
Jadi ada amal yang Mbak Mila.
Ataupun af'al kita.
Cari amalan kecil tapi berkelanjutan gitu.
Mungkin gak usah gede-gede banget.
Dan itu terus menerus.
Kita ini gak beraktivitas di pagi hari kecuali duha dulu.
Atau enggak tidak tidur ketika malam ketika.
Kecuali baca Al-Muluk dulu.
Itu bisa kita rutinkan.
Baru yang ketiga.
Sekarang pilih ya, mau yang seperti apa?
Mau yang tadi sir.
Artinya ada amalan yang saya sembunyikan nih.
Yang orang nggak tahu.
Ada amalan yang ringan tapi kita lanjutkan terus menerus.
Nah, yang ketiga.
Kita lakukan amalan besar.
Dengan cara yang sir.
Atau cara yang ternampak.
Tapi dilanjutkan terus menerus.
Ini juga bisa.
Jangan sampai nggak level tiga-tiganya.
Pilihlah satu ya.
Kan banyak ya.
Dan ibadah itu kan banyak.
Dan kita bisa melakukan.
Satu amalan yang tidak memberatkan kita.
Karena Allah juga tidak suka.
Kepada perkara yang.
Di luar batas kemampuan kita.
Allah tidak memberikan beban kepada kita.
Melebihi batas kemampuan kita.
Maka carilah satu amalan.
Yang sekiranya kita akan komit.
Amalan tersebut.
Nah, itu bisa banget.
Dan bisa kita lakukan dari sekarang.
Dan kita yakin sebenarnya.
Maksudnya kita merasa bahwa.
Ya Allah, mudah-mudahan ini jadi amunisi saya.
kelak gitu ya
Dan setiap orang soleh.
Setiap orang alim.
Punya amalan yang istiqomah itu.
Nah, memang ada yang kemudian diceritakan.
Disampaikan kepada muridnya.
Begini, begini, begini.
Nah, kita juga harus punya.
Nah, boleh kita kayak minta.
Kepada guru kami.
Guru kita gitu ya.
Ustadz, ada amalan apa ya?

ini kita lakukan
Ini gitu. Tapi.
ini kita lakukan
ini kita lakukan
ini kita lakukan
ini kita lakukan
ini kita lakukan
Tetap niatnya karena Allah.
Karena Allah ya.
Bukan karena niat guru itu untuk dikerjakan.
Dan kembali lagi.
Ini yang perlu digarisbawahi.
Bahwa istiqomah itu bukan hanya hasil dari diri kita sendiri.
Tadi Ahilman sempat bahas.
Dari Allah.
Kalau Allah nggak ridho.
dan allah itu memberi
Bukan tanpa alasan.
Allah memberi karena melihat kesungguhan hambanya itu.
Yang merutinkan amalnya.
Terus aja beramal, beramal, beramal, beramal, beramal sampai kita mendapatkan rasa.
Nikmatnya dalam beramal.
Kalau itu udah dikasih sama Allah.
Itu nikmat terbesar yang Allah berikan untuk kita.
Dan harapannya tadi.
Finalnya adalah husnul khotimah.
Kita akan lanjut ke segmen berikutnya.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali setelah yang satu ini.
Pemirsa, Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Sedikit Tapi Istiqomah.
Ahilman, kalau misalnya kita tuh kan karena sekarang media sosial tuh gampang banget ya.
Dapat cerita viral gitu misalnya.
Belakang.
Membaca.
apa yang anda inginkan

Dalam kondisi misalnya lagi sholat beliau meninggal dunia.
Atau ibu-ibu yang kemudian sedang ada di majelis taklim baca Quran meninggal dunia.
Ini kan apa ya, beliau-beliau ini kan beliau yang apa ya, hamba terpilih.
Allah sengaja bukakan ya, beliau wafat dalam kondisi yang Masya Allah baik sekali.
Ini kan artinya sebenarnya mungkin kita bisa belajar ya dari beliau-beliau ini.
Ada amalan-amalan yang mungkin istiqomah tadi yang mungkin beliau lakukan ya.
Makanya ini pelajaran begini dalam hidup ya.
Kita tuh jangan mudah menjudge keadaan seseorang.
Dari kehidupan yang sedang dia jalani saat ini.
Karena kita tidak pernah tahu apa akhir kehidupan yang akan dia dapatkan.
Kita melihat ada orang yang mungkin sedang ditampakkan keburukannya.
Maka janganlah kita menghina.
Atau mencacimakinya.
Karena kita tidak pernah tahu.
Barangkali di belakangnya ada amalan tersembunyi.
Yang dia begitu istiqomah melakukannya.
Yang boleh jadi dengan amalan tersembunyi itu membuat akhir kehidupannya husnul khotimah.
Maka jangan mudah menjudge orang.
Jangan mudah melihat orang dari fase kehidupan yang dia jalani.
Karena sesungguhnya orang tuh bisa terlihat ujungnya kan.
Sesungguhnya kehidupan itu tergantung akhirnya.
Maka akhir kehidupan kita menjadi penting gitu.
Nah, so sekarang lakukan saja apa yang bisa kita lakukan.
Istiqomah dengan amal itu.
Dan jadikan setiap amalnya mengantarkan kita husnul khotimah.
Maka ada satu doa yang sering kita baca tuh, Mbak Mila.
Yang dianjurkan juga kita baca kan.
Allahumma inni as'aluka.
Salamatan fiddin.
Wa afiatan fil jasad.
Wa rahmatan 'indal maut.
Itu doa awalnya kan.
Allahumma inna nas'aluka salamatan fid.
Jalan.
Ya Allah, selamat hidup kami.
Itu kan maknanya apa?
Ya Allah, berikan hamba keistiqomahan untuk terus berada di jalan yang ini ya Allah gitu.
Jadi kalau udah menemukan jalan yang ini terus.
Sama doa yang tadi tuh.
Ya Allah, jangan Engkau condongkan hati kami setelah Engkau berikan hidayah kepada kami.
Makanya kalau kita udah berjalan di jalan kebaikan, teruslah berjalan dengan kebaikan itu.
Walaupun banyak cibirannya, banyak hinaannya, banyak godaannya.
Percayalah, selama kita berjalan di jalan kebaikan dan kita istiqamah menjalankannya.
Maka Allah anugerahkan kepada kita nikmatnya istiqomah.
Makanya istiqomah itu satu diusahakan oleh kita.
Dua, dikasih oleh Allah karena hasil amal kita yang terus menerus itu.
Dan ketika diberikan itu artinya kita sudah lulus dalam level ikhlas insya Allah ya.
Insya Allah, insya Allah.

Yang paling penting adalah berharaplah ketika Allah menyampaikan ajal kita, kita sedang berada di jalan istiqomah itu.
Di level terbaik ya.
Iya, di level terbaik.
Makanya setiap orang buruk masih punya potensi jadi orang baik.
Dan setiap orang baik masih berpotensi terpeleset menjadi orang yang buruk.
Jadi jangan pede ya Ahilman sama amal kita ya Ahilman ya.
Karena kita sedang berperang melawan keadaan-keadaan kita yang sangat berat.
Dan perang yang paling dahsyat melawan diri sendiri dan nanti di sakratul maut itu setan terus membisikkan kita.
Sampai kita menghembuskan.
Sampai kita mengembuskan nafas.
Kita berharap bahwa kalimat la ilaha illallah menjadi penghias lisan kita saat kembali kepada Allah.
Dan itu gak bisa bim salabim. Mbak Mila.
Itu tuh dipupuk oleh kita.
Makanya kan biasa berucap dengan baik, beramal dengan baik agar saat wafat pun dalam keadaan yang baik.
Karena kita biasa berbuat baik.
Doa kita bersama ya, doa kita.
Semua semoga Allah jaga kita dalam istiqomah.
Sampai di nafas terakhir kita wafat husnul khotimah.
amin ya rabbal alamin
Rabbal alamin.
Terima kasih ilmunya.
Terima kasih waktunya.
Insya Allah kita akan jumpa lagi pada lain kesempatan.
Pemirsa, tidak terasa kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Semoga tadi apa yang kita bahas bisa membawa kita semakin dekat kepada Allah SWT.
Dan juga Ustadz Hilman Fauzi undur diri.
Insya Allah kita akan jumpa kembali pada Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.